Belum tahu, baru 12.
Harganya memang jauh lebih murah dari pasar.
Yang jelas pasti di harga pasar ya, di bawah harga pasar.
yang jelas artinya di bawah harga pasar di nusa dini